Tadi udah nyampe. Gue udah di separuh.
Cafe nih. Duh, Mon, sebelumnya gue minta maaf banget sama lo. Ya, dari tadi kan gue tungguin lo. Cuman
Masalahnya gue udah urusan mendadak sekarang. Gue harus cabut sekarang dari sini. Oke, gini aja deh. Gimana kalau kita reschedule buat ketemu?
Besok ya. Baik, Pak. Makasih, Pak. Ya. Oh iya Pak, setelah ini kita langsung lanjut meeting untuk review produk terbaru dari Maharatu ya Pak.
Karena Bapak cuti 4 hari, jadi kerjaannya numpuk.
Kalau gitu saya permisi, Pak.
Siapa yang telepon dari sana?
Dengan Bapak Aldebaran Alpahri?
Iya benar, saya sendiri.
Saya dari Rumah Sakit Kasih Ibu Bogor, Pak.
Kami menghubungi Bapak karena nomor Bapak terdaftar pada kontak darurat atas nama Saudara Abdullah Randy.
Randy kenapa ya?
Saudara Randy mengalami kecelakaan, Pak.
Pasien mengalami tabrakan.
Dan kondisinya tak sadarkan diri.
Oke, terima kasih informasinya.
Ya Allah, Randy kecelakaan.
Tapi gue gak bisa tinggalin kerjaan gue di sini.
Apalagi kondisi mama masih seperti ini.
Gue gak mungkin keluar kota lagi.
Kalau ada apa-apa gimana?
Dia pasti bisa bantu gue.
Gue tuh udah anggap lu seperti saudara gue sendiri, abang gue.
Kalau gue bisa pasti gue bantu.
Lo butuh bantuan apa?
Lama kelamaan semua yang gue tutupi satu persatu terungkap.
Gue gak bisa biarin itu terjadi.
Gue akan lakuin apa pun buat jaga rahasia gue.
Gue gak mau hidup gue hancur.
Ada orang bernama Randy mencari saya, Bu.
Apakah Ibu mengenalnya?
Dia ngapain ke rumah kamu?
Tapi bukannya kamu udah pergi ya dari rumah kamu?
Oh, bukan, Bu.
Dia ke rumah sakit.
Dia sampai tahu jadwal anak saya berobat, Bu.
Hampir aja, Bu, saya tertangkap.
Dan pas dia mengejar saya.
Dia tertabrak mobil di jalanan, Bu.
Ya, kayaknya sendirian, Bu.
Ya udah, oke.
Sekarang kamu dengerin saya ya.
Jangan pernah sebut-sebut nama saya.
Dan kamu juga harus hati hati sama Randy.
Atau siapa pun lah yang mencurigakan.
Aldebaran udah bergerak.
Posisi gue bener-bener gak aman.
Jangan sampai gue ketahuan seperti kasus Mateo dulu.
Gue harus lebih hati-hati.
Kehamilan itu bukan suatu bercandaan ya, Elsa.
Udah deh, Mbak.
Lu tuh, gue tau lu tuh lagi stres.
Lagi stres kan lo karena berantem sama mertua lo?

Aku memang terlalu terburu-buru?
Sudah menuduh Elsa.
Padahal bukti yang aku punya aja belum cukup.
Katanya tadi udah nyampe.
Gue udah di separuh kafe nih.
Duh, Mon, sebelumnya gue minta maaf banget sama lo.
Ya, dari tadi kan gue tungguin lo.
Cuman masalahnya gue udah urusan mendadak sekarang.
Gue harus cabut sekarang dari sini.
Gimana kalau kita reschedule buat ketemu lagi?
Kalau nggak besok, lusa.
Oh yaudah gak apa-apa bro, santai aja.
Lagian salah gue juga kok tadi telat gue.
Udah santai aja ya.
Ya udah kalau gitu, yuk.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Kalau begitu saya mau langsung pamit, Bu, ya.
Aku udah belanja di supermarket tadi.
Jadi aku gak akan kekurangan bahan masakan lagi deh.
Mumpung Mas Al belum pulang.
Udah agak lebih mendingan.
Kok Bapak bisa di sini?
Al minta bantuan ke saya.
Untuk cek kondisi lo di sini sekarang.
Dan nyokap lu juga.
Jangan terlalu banyak gerak.
Kalau gitu gue langsung cabut ya.